Ke informasi lain, calon hakim agung khusus pajak Triyono Martanto memberikan klarifikasi harta kekayaannya mencapai 51 miliar rupiah dalam uji kepatutan dan kelayakan di Komisi 3 DPR RI.
Triyono Martanto menyatakan lonjakan terbesar hartanya mencapai lebih dari 30 miliar rupiah yang merupakan hasil warisan dari kedua orang tuanya.
Di hadapan para anggota Dewan Komisi 3 DPR RI, Triyono Martanto menjelaskan kedua orang tuanya memang berasal dari orang berada.
Ayah Triyono adalah pendiri Bank dari Perkreditan Rakyat atau BPR dan ibunya adalah pemilik catering proklamasi, catering langganan Presiden Soeharto pada masa Orde Baru.
Triyono menuturkan pasca ibunya meninggal dunia pada Desember 2020, dirinya bersama dua orang saudara kandungnya secara bertahap mendapatkan.

Triyono menegaskan harta warisan yang diterimanya sudah dilaporkan dalam LHKPN. Setelah dibagi masing-masing, saya mendapat.
Bagian Rp30.562.514.284. Dan itu semua sudah saya laporkan di dalam LHKPN saya.